Dan saudara, hingga saat ini proses upaya dan dari banjir di Kudus, Jawa Tengah saat ini terjadi.
Dan saat ini upaya untuk melakukan pengungsian atau membantu warga dari wilayah yang terdampak banjir masih terus dilakukan.
Wilayah Karanganyar, Demak, Jawa Tengah kembali terendam banjir.
Banjir dampaknya dari jebol tanggul Sungai Wulan. Arus lalu lintas dari arah Demak menuju Kudus pun dialihkan ke jalur alternatif.
untuk saat ini kondisi pantura paranganggar masih lumpuh total dari kilometer empat puluh satu sampai dengan kilometer empat puluh lima sembilan ratus
Tingginya air banjir yang merendam jalur Pantura.
Membuat arus lalu lintas lumpuh.
untuk upaya yang kita lakukan yang pertama kita siapkan tim urai kemudian kita alihkan arus dari arah semarang menuju ke arah kudus
Masuki hari kelima banjir yang melanda Kabupaten Kudus, Jawa Tengah, ketinggian air masih mencapai lebih dari 1,5 meter.
Ratusan warga juga masih bertahan di rumahnya dan enggan diungsikan.
Ribuan rumah warga di 31 desa di 5 kecamatan Kabupaten Kudus, Jawa Tengah hingga saat ini masih terendam banjir dengan ketinggian 1 hingga 2 meter.
Sebagian besar warga sudah mengungsi menuju tempat pengungsian yang disediakan pemerintah setempat.
Meski demikian, masih ada warga yang memilih bertahan di rumah meski rumah mereka telah tergenang banjir.
Warga mengaku masih bisa melakukan aktivitas di rumah dan enggan mengungsi.
Karena lokasi pengungsian jauh dan ada hewan ternak yang harus dijaga.
Tercatat ada 4.500 warga yang mengungsi di 26 titik pengungsian.
Untuk memenuhi kebutuhan logistik, pemerintah telah mendirikan 16 dapur umum.
Ketinggian air kemarin itu dalam rumah ya 20 cm ya, sampai sekarang. Kalau di luar?
Ini kok tetap bertahan di rumah kenapa, Pak?
Ya, karena saya ini menjaga rumah.
Satu ya itu memelihara binatang kambing.
Tidak bisa ditinggalkan gitu.
Kita pantau kondisi terkini terkait dengan hari kelima banjir di Kudus, Jawa Tengah.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Iwan Miftahudin.
Iwan, hingga saat ini sudah memasuki hari kelima banjir merendam rumah warga.
Dan sejumlah warga ada yang kembali ke rumah mereka dan tetap bertahan.
Lalu bagaimana upaya pemberian bantuan terhadap warga yang masih bertahan?

Tambah meluas yang tadinya dari 29 desa sekarang sudah terdampak ke 31 desa di 5 kecamatan di Kabupaten Kudus.
Kondisi ini membuat ribuan warga sudah mulai mengungsi dan menempati sejumlah titik pengungsian.
Yang telah disediakan oleh pemerintah daerah.
Tercatat di data BPBD saat ini sudah lebih dari 4.500 pengungsi.
Yang menempati 26 titik pengungsian yang ada di Kudus.
Jumlah tersebut ini tidak hanya berasal dari pengungsi di Kabupaten Kudus,
Namun juga 1.700 di antaranya pengungsi dari kabupaten sebelah.
Yaitu Kabupaten Demak yang juga terdampak banjir.
Banyak warga yang masih memilih bertahan.
Di rumah, mengingat mereka masih bisa beraktivitas dan menjaga harta benda mereka.
Jadi tidak semua warga ini memutuskan untuk mengungsi.
Karena mereka khawatir ketika mengungsi itu harta benda mereka tidak ada yang mengurus.
Selain itu juga mereka beralasan bahwa untuk mengungsi ini jaraknya jauh dari rumah mereka.
Sehingga untuk mengawasi rumahnya ini akan kesulitan.
Nah, untuk bantuan saat ini.
Di titik pengungsian untuk kebutuhan logistik.
Dari yang saya pantau ini sudah tercukupi.
Terlihat dari 16 dapur umum yang disiapkan oleh pemerintah daerah.
Ini semuanya untuk logistiknya dalam posisi aman.
Hanya saja untuk para pengungsi.
Khususnya di tempat saya melaporkan saat ini.
Yaitu di Aula DPRD Kabupaten Kudus.
Ini banyak yang mengeluhkan atau kekurangan pakaian kering.
Karena mereka saat mengungsi tidak sempat.
Menyelamatkan atau membawa pakaian pakaian yang akan dibawa untuk mengungsi.
Sehingga mereka untuk pakaian keringnya ini masih kekurangan.
Sementara itu untuk warga yang masih bertahan di rumah,
Ini dari hasil pantauan saya.
Mengaku belum mendapatkan bantuan.
Mengingat memang dari pemerintah saat ini masih memfokuskan untuk bantuan khususnya logistik.
Dapur umum dan untuk memenuhi kebutuhan di pengungsian.
Sementara untuk yang berada di rumah atau yang bertahan di rumah.
Memang belum terjangkau oleh pemerintah.
Ya, Iwan, untuk saat ini kan terjadinya banjir juga akibat tanggul yang jebol kembali.
Lalu seperti apa upaya pemerintah untuk mengurangi ketinggian air?
Ya, upaya pemerintah yang dilakukan untuk di Kabupaten Kudus.
Ini beberapa waktu lalu pemerintah.
BBWS telah menyiapkan atau menempatkan sejumlah
Pompa di titik-titik yang tergenang banjir.
Namun upaya ini belum kelihatan maksimal mengingat curah hujan di Kabupaten Kudus masih cukup tinggi.
Sehingga upaya popanisasi ini belum bisa maksimal.
Sementara itu di Kabupaten Demak.
Yang tanggulnya jebol lagi ini.
Upaya yang dilakukan sejak terjadinya jebol itu.
Sudah mengupayakan langkah langkah perbaikan.
Namun memang banyak kendala yang harus dihadapi oleh para petugas.
Untuk perbaikan tanggul ini dapat diselesaikan.
Jalur Pantura terutama kondisi di Kabupaten Kudus dan juga Demak ini terputus.
Gambaran terkait dengan perekonomian di sana?
Ya, memang selain menggenangi ribuan rumah warga,
Banjir kali ini juga berdampak terhadap perekonomian masyarakat.
Salah satunya adalah jalur Pantura yang menghubungkan Kabupaten Kudus dan Demak ini.
Tepatnya di depan Pasar Karanganyar.
Ini saat ini kondisi airnya lebih dari 1 meter.
Untuk itu saat ini jalur tersebut ditutup.
Dan tidak boleh dilalui oleh para pengguna.
Dampaknya atau untuk mengantisipasi ini.
Petugas kepolisian berupaya mengalihkan jalur lalu lintasnya.
Ini melalui jalur alternatif di pertigaan.
Kemudian melalui Kabupaten Demak.
Nah, sementara itu dampak ekonominya memang warga banyak yang.
Tidak bisa beraktivitas seperti biasa.
Artinya mereka untuk melewati atau untuk berangkat bekerja ataupun.
Tidak bisa melalui jalur Pantura yang saat ini sedang lumpuh akibat banjir di Kabupaten Demak.
Ya, terakhir, untuk saat ini bagaimana upaya perbaikan tanggul sendiri di sana, Iwan?
Petugas dari Kementerian PUPR terus berupaya melakukan perbaikan titik tanggul yang kembali jebol ya.
Ini titiknya sama dengan jebolan pada bulan lalu.
Kemudian material-material untuk penambalan tanggul.
Memang ada kendala bahwa.
Tingginya arus atau derasnya arus ini menjadi tantangan tersendiri untuk para petugas.
Dengan jumlah rekayasa nanti.
Upaya perbaikan tanggul ini bisa terselesaikan tepat waktu.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Jurnalis Kompas TV Iwan Miftahudin.
Dari Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.